Atlet peraih medali pada PON dan Peparnas 2016 dinyatakan menggunakan doping oleh Dewan Disiplin Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Akibatnya, segala bentuk prestasi dan bonus atlet tersebut dinyatakan gugur.
Pemeriksaan doping dilakukan melalui tes urin di New Delhi, India terhadap 400 lebih atlet PON dan 130 atlet Peparnas peraih medali.
Berdasarkan uji hasil sampel A yang dirilis oleh Lembaga Anti Doping Indonesia atau LADI, terdapat 14 atlet yang dinyatakan positif menggunakan doping.
Meski terbukti dalam uji laboratorium, semua atlet yang dinyatakan menggunakan zat terlarang tersebut masih diberi kesempatan untuk melakukan pembelaan diri di bawah koordinasi Dewan Banding yang dibentuk Kemenpora.
Hanya saja segala beban biaya ditanggung oleh atlet yang bersangkutan.
Ya, menyesalkan ada masalah ya, yaitu menggunakan penggunaan oleh sebagian kecil atlet benda atau zat-zat yang terlarang digunakan oleh seorang atlet ketika di pertandingan.
Atau dengan kata yang lebih tegas, ada penggunaan doping oleh sejumlah kecil atlet.
Yaitu 12 atlet di PAN, apa di PON ya, di PON.
Atlet di PON dan kemudian dua atlet di Peparnas.
Berikut ke-14 nama-nama atlet yang dinyatakan positif menggunakan doping pada ajang PON dan Peparnas.